Menjelang pengumuman calon Pilkada DKI Jakarta 2017, pasangan petahana Basuki Cahayapurnama dan juga Djarot Saiful Hidayat kembali mendapatkan dukungan dari sekelompok masyarakat ibu kota.
Minggu sore, sekelompok perempuan yang menamakan diri Relawan Basuki Djarot Rumah Dharma Wangsa atau Baja Dharma mendeklarasikan dukungan mereka kepada pasangan petahana.
Di depan ratusan relawan, Ahok berbicara soal beberapa pencapaian programnya seperti Kartu Indonesia Sehat hingga penanganan banjir di ibu kota.